Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono, menyampaikan pidato terakhirnya sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Pidato disampaikan di depan ribuan kader yang membadati arena Kongres kelima Partai Demokrat di JCC Senayan.
SBY mengingatkan partainya pernah berjaya sekaligus pernah didera musibah dan cobaan karena kader yang tidak konsisten dan melupakan sumpahnya.
Karena itu, 5 tahun terakhir SBY menyebut Partai Demokrat fokus pada peningkatan integritas kadernya.
SBY menyampaikan sejak kelahirannya partainya ingin menjaga tegaknya demokrasi.
Namun demokrasi yang diinginkan adalah demokrasi yang tertib dan berkeadaban.
Di akhir pidatonya, SBY menyampaikan siapa pun yang terpilih menggantikannya 5 tahun ke depan adalah sosok yang paling tepat dan capable.
Mereka yang akan mengemban tugas besar 5 tahun ke depan adalah kader-kader yang kapabel.
Dan kompetensi.
Setia kepada perjuangan partai.
Serta punya komitmen yang tinggi untuk membesarkan Partai Demokrat.
Sebenarnya, ketika para pemimpin baru itu datang, pemimpin-pemimpin lama termasuk saya tidaklah pergi.
Kami akan tetap di sini.
Justru partai kita akan makin kuat.
Di mana pun saya berada nanti, apa pun posisi saya akan tetap berada di rumah ini.